Komunitas pencinta motor pabrikan asal Inggris ini aktif sejak 25 Juli 2016.
Berlatar belakang kesamaan hobi mengoleksi motor gede dengan desain retro.
Rory atau Royal Riders Indonesia mengajak kita untuk menikmati pengalaman bermotor di malam hari.
Alasan utamanya tentu saja agar bebas dari kemacetan.
Jadi kalau mau menikmati suasana malam Jakarta sendirian tuh nggak seru.
Lebih seru kalau sama teman-teman, rame-rame sama komunitas.
Kali ini saya mau mengajak Anda untuk menikmati suasana yang berbeda dengan sensasi yang berbeda.
Night Ride di Jakarta bersama dengan teman-teman dari para pengguna Royal Enfield dari komunitas Royal Riders Indonesia.
Seru banget pasti. Ikutin saya.
Sebelum memulai perjalanan, para bikers berkumpul di wilayah Pejaten, Jakarta Selatan.
Dan melakukan berbagai persiapan seperti pengecekan pada mesin.
Serta peralatan berkendara yang dipergunakan agar aman dan nyaman dalam perjalanan.
Safety riding memang menjadi hal utama para bikers yang akan melakukan perjalanan, terutama pada malam hari.
Beberapa jenis motor yang menjadi favorit para bikers adalah Royal Enfield tipe klasik.
Berwarna chrome, bermesin satu silinder dengan kapasitas 500 cc.
Serta tipe klasik 500 cc yang pernah mendapat predikat Best Buy Motorcycle.
Tak hanya pengalaman berkendara dengan motor besar,
Komunitas ini juga terasa begitu akrab selama perjalanan dari Jakarta menuju wilayah Bintaro, Tangerang Selatan.